Depan dia tidak menyerahkan tahta Pajajaran kepadaku, aku

Kasih putraku. Sama-sama, Ayah. Sekarang, apa yang harus kita lakukan, Ayah?
Jika terus dibiarkan, putraku.
Lebih baik kita berbagi tugas.
Ayahanda akan mengejar kami.
Kejarlah Argadana.
Temani Walang Sungsang.
Bisakah kita bertukar tugas?
Biar aku saja yang mengejar Kiawi.
Jika ayahanda bertemu dengan Ki Awing.
Kiawing akan berbuat licik kepada ayahanda.
Dan akan mencelakai ayahanda seperti tadi.
Jika itu kemauan.
Ayahanda setuju.
Kita berpisah di sini.
Dan sampai jumpa kembali.
Hati-hatilah ya.
Dan kau putra.
Semoga Dewata Agung.
Dan kau berhasil menjalankan tugas.
Raden, kau tidak apa-apa. Aku tidak akan kalah.
Kau selalu besar mulut, Mahesa. Ah! Diam! Ayo, Raden.
Kita serang dia bersama-sama.
Hei Pangeran Manja, ternyata kau cukup merepotkan. Justru kau yang merepotkan.